Dan untuk membahasnya lebih lanjut, kita sudah terhubung dengan ahli gizi klinis,
Dr. Putri Sakti melalui sambungan Zoom.
Halo, assalamualaikum, selamat pagi dokter.
Kabar baik, terima kasih sudah bergabung saat sahur juga.
Ini saya sebenarnya kepo pengen tanya dokter sahur apa, tapi itu nanti saya akan tanya dulu.
Pertama, kira-kira dok, terutama saat sahur ini apa yang harus kita hindari?
Terutama untuk menjaga asupan ideal.
Apalagi kalau saya misalkan itu kan suka lebay gitu ya, makan saat sahur dan berbuka.
Sukanya yang manis-manis, minuman maupun kudapan, harus seperti apa, dok?
Baik, terima kasih Mas Bram.
Jadi memang kalau misalkan kita di pagi hari ya, terutama untuk sahur.
Terutama untuk 14 jam ke depan, otomatis yang pertama harus kita hindari.
Itu adalah makanan-makanan yang bisa memicu gas di dalam lambung.
Atau misalkan asam lambung yang terlalu tinggi.
Contohnya apa? Kalau misalkan kita mengonsumsi
Makanan lauknya jangan yang pedes-pedes gitu ya, jangan yang pedas.
Jangan yang terlalu asam misalkan, dan juga jangan yang sifatnya tinggi lemak.
Misalkan digoreng atau misalkan disantan-santan gitu ya.
Karena ternyata bisa meningkatkan asam lambung dan juga gas.
Selain itu untuk sayurnya juga sebaiknya yang tipikalnya tidak memicu gas tinggi.
Contohnya apa? Misalkan daripada memilih sawi, brokoli, kembang kol,
Atau misalkan jamur, kita pilih sayur-sayuran yang lebih aman nih untuk jangka panjang.
Perut kosong, misalkan buncis, wortel gitu ya, dicampur dengan kacang-kacangan.
Yang tipikalnya bagus untuk meningkatkan juga protein nabati kita.
Nah, selain itu, kita juga sebaiknya mengurangi makan makanan yang terlalu manis.
Mas Bram, dan juga makanan yang terlalu asin.
Kenapa? Karena kalau makanan yang terlalu manis.
Biasanya kadar gula darah kita akan terlalu cepat naik.
Tapi sebaliknya justru akan lebih cepat turun juga.
Sehingga kita lebih cepat mengalami lemas, cepat lapar gitu ya.
Jadi khawatirnya di siang hari lebih kurang produktif.
Dan juga kalau untuk makanan yang asin.
Biasanya tipikalnya memicu kita lebih cepat haus di siang hari.
Jadi khawatirnya bisa memicu kita dehidrasi.
Selain makanan, kita juga harus menghindari beberapa minuman.
Yang tipikalnya juga bisa memicu dehidrasi kita.
Karena kandungan kafeinnya tinggi, contohnya seperti kopi, teh, coklat, atau juga minuman soda.
Baik, berarti kopi agak dikurangi begitu dok ya.
Untuk mengurangi asam lambung begitu untuk.
Untuk banyak yang melakukan sahur dan juga buka.
Nah dok, khusus misalkan untuk gula yang kita kurangi.
Apakah perlu ada asupan pengganti, dok?
Iya, biasanya untuk gula kita bisa menggantinya dengan yang lebih alami ya.
Tapi tetap kadarnya tidak boleh berlebih.
Karena kita punya batasan maksimal untuk gula ini tidak boleh lebih dari 4 sendok makan dalam sehari.
Itu sudah gabungan untuk yang di dalam masakan bumbu-bumbu gitu ya.
Jadi sebaiknya kita selain menggantinya dengan seperti yang lebih alami madu tadi,
Kita kurangi juga jumlahnya agar tidak berlebihan.
Baik, dok, tadi ada satu hal yang menarik perhatian saya adalah soal kolesterol.
Ini mungkin banyak dialami bapak-bapak juga seperti saya di luar sana.
Nah, ketika tadi kita mengurangi gorengan misalkan dan makanan yang digoreng begitu.
Nah, bagaimana kemudian kita juga menjaga agar tidak kekurangan, dok?
Karena kan itu juga sebenarnya bagus untuk beberapa hormon maupun pembakaran.
Energi dalam tubuh kita, dok?
Betul, betul sekali. Jadi kolesterol ini sering kali dikhawatirkan banyak orang.
Padahal tubuh kita tetap perlu, asalkan tidak berlebihan.
Yaitu tidak lebih 300 mg per hari.
Nah, itu caranya adalah kita mengurangi pengolahan yang terlalu berlebihan.
Misalkan jangan sampai digoreng gitu ya.
Makanya kurang-kurangin deh apa pengolahan yang terlalu digoreng.
Misalkan pagi hari mendingan yang misalkan dipanggang atau dipepes, dikukus.
Kita tetap bisa mendapatkan kolesterol normal atau lemak normal di dalam makanan.
Bahan makanan sumber utamanya, tetapi tidak berlebihan.
Yaitu salah satunya dari pengolahan yang salah.
Karena kita tetap perlu salah satunya selain untuk keseimbangan hormon.
Kita juga perlu untuk pembentukan vitamin D.
Jadi kalau sampai kekurangan gitu ya, otomatis fungsi tubuh kita jadi nggak bagus.
Vitamin D kita tahu salah satunya untuk imunitas, kesehatan kita.

jadi kalau misalkan di bulan puasa imunitas kita jangka panjang jadi kalau misalkan di bulan puasa
imunitas kita jangka panjang imunitas kita jangka panjang
Ibadah puasa kita juga menjadi tidak lancar.
Betul, apalagi imunitas sangat diperlukan ya saat pandemi seperti ini, dok.
Dok, kalau kita tahu puasa ini kan lebih dari 12 jam seperti itu ya.
Nah, ini seberapa perlu sebenarnya tubuh kita untuk mengkonsumsi suplemen, dok?
Karena kan mungkin banyak yang suka overthinking, khawatir puasanya nggak kuat di tengah hari misalkan.
Ya, sebetulnya untuk suplemen ini kan sifatnya tambahan, Mas Bram.
Jadi kita kembalikan ke setiap individu.
Kalau misalkan asupan puasa kita, misalkan saat sahur dan juga buka puasanya ini sudah bergizi seimbang.
Dan setiap hari kita kombinasi variasikan jenis-jenis makanannya dan kita penuhi dengan tepat.
Kita sebetulnya tidak membutuhkan tambahan vitamin atau mineral gitu ya.
Kecuali memang misalkan kita dengan kesibukan harian atau sahur dan buka puasanya.
Belum memungkinkan untuk bergizi seimbang dengan baik.
Maka boleh kita pertimbangkan ditambahkan dengan suplemen.
Yang tipikalnya mengandung vitamin dan mineral kompleks gitu ya.
Tujuannya apa? Biar imunitas kita juga tetap terjalin dengan baik.
Tapi sebaiknya konsumsi suplemen tersebut itu setelah buka puasa, Mas.
Kenapa? Karena beberapa vitamin mineral itu memicu asam lambung.
Khawatirnya kalau diminumnya saat sahur itu akan memicu ketidaknyamanan di pencernaan kita sepanjang harian gitu.
Oke, nah sebenarnya batasnya di mana artinya dok, ketika kita tahu badan kita butuh atau tidak mengkonsumsi suplemen, dok?
Ya, salah satunya adalah tadi kalau memang kita asupan sahur dan bukanya kita sudah benar-benar komplit nih.
Ada karbohidrat kompleks, ada protein hewani nabati, kemudian ada sayur-sayurannya gitu ya, dan cairannya cukup.
Kemudian juga kita bisa melihat bagaimana gejala kita di saat puasa 14 jam.
Apakah gampang pusing, gampang lemas, gampang tidak nyaman badannya.
Atau biasanya ada juga yang kenapa ya saya puasa ini kok gampang sariawan atau bibir pecah-pecah.
Nah, ini kan sebetulnya suatu gejala ya Mas Bram bahwa tubuh kita ini jangan-jangan kekurangan beberapa vitamin mineral nih gitu.
Nah, tetapi daripada kita memilih untuk vitamin-vitamin atau suplemen yang jenisnya tunggal, misalkan hanya vitamin C aja.
Kita sebaiknya memilih yang multivitamin kompleks sehingga kita dapat variasi yang lebih banyak.
Dan juga kadarnya tidak terlalu berlebihan yang membahayakan fungsi tubuh kita juga gitu.
Baik, multivitamin kompleks itu akan menjadi catatan saya.
Dok, terakhir ini pertanyaan saya, perlukah sebenarnya ada aktivitas tambahan begitu misalkan agar kita lebih kuat puasa?
Misalkan di tengah hari membangkitkan zat atau enzim tertentu dalam tubuh kita misalkan, dok?
Ya, sebaiknya kalau untuk aktivitas fisik tetap harus dilakukan secara rutin ya.
Gitu, karena tujuannya tadi tubuh kita kan saat puasa melakukan detoksifikasi alami gitu ya.
Dan juga kita harapannya mendapatkan fungsi kesehatan yang lebih baik.
Tetapi memang sebaiknya jangan di siang hari.
baiknya lagi adalah kita lakukan penyelenggaraan
Baiknya lagi adalah kita lakukan secara rutin.

kita lakukan secara rutin paling tidak tiga puluh sampai empat puluh lima menit baiknya menjelang atau setelah buka puasa
Karena sebetulnya kalau kita melakukan olahraga atau aktivitas fisik saat menjelang buka puasa.
Misalkan 1 atau 2 jam sebelum, kita ini memanfaatkan tubuh kita.
Metabolismenya ini karbohidrat dari makanan kan sudah habis ya cadangannya Mas Bram.
Sehingga tubuh kita akan membongkar nih energi baru dari lemak dalam tubuh.
Sehingga harapannya adalah kita mendapatkan energi baru, seger.
Enzimnya bagus, tapi juga tidak membuat kita lemas.
Dan juga pastinya massa lemak kita akan makin turun di kemudian hari.
Baik, artinya lebih baik di sore hari begitu ya. Jadi setelah olahraga capek bisa langsung minum saat buka.
Baik, baik. Terima kasih.
Terima kasih Dokter Putri Sakti telah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.